Ini Dewi, Bu.
Kok nggak ada ya?
Jangan-jangan si Akang bohong lagi.
Sekarang demi Mas Andre.
Tolong Mbak Lila keluar ya.
Kamu tuh siapa sih?
Ngapain sih kamu ikut campur urusan saya?
Dan berani-beraninya kamu masuk ke kamar Andre.
Ingat ya, kamu tuh cuma supir.
Saya nggak segan-segan mecat kamu, tau nggak?
Terus denger teriakannya.
Saya jadi repot.
Refleks ikutan sama Dewi.
Kamu kenal Dewi?
Kamu kenal sama Dewi?
Jawab dong, Gustaf, jawab.
Tadi kamu bilang kamu nggak

Mana? Enggak.
Apa hubungannya kamu sama Dewi?
Saya nggak ada hubungan apa-apa.
Nanyanya kok kayak polisi sih.
Ada hubungannya, Non.

Kerja apa?
Muka kayak kamu nggak perlu kerja di mana-mana.
Syukur aja Nonila percaya.
Kalau dia nggak percaya,
Bisa-bisa hancur pasaran gue di mata dia.
Mau jadi apa gue?
Tuh kan, kamu berhasil lagi menenangkan Andre.
Dan lebih hebat lagi, kamu berhasil juga.
Membuat Lila mau mengalah.
Padahal anak itu keras kepala sekali.
Kamu dengar sendiri kan?
Omongan tante sama nenek malah didengar sama dia.
Saya cuma ingin melakukan yang terbaik buat Mas Andre, Tante.
Kamu tahu nggak?
Melihat ketulusan kamu.
Tante semakin berharap.
Begitu Andre sembuh.
Kalian berdua bersatu selamanya.
Sekarang kan yang paling penting adalah kesembuhan Mas Andre.
Dewi katanya udah tobat, katanya waktu itu dia khilaf.
Kamu itu lugu sekali sih.
Jangan terlalu gampang percaya dong dengan mulutnya laki-laki.
Apalagi laki-laki itu pernah jahat sama kamu.
Dewi nggak mungkin dong.
Dia bisa tobat dalam sekejap.
Iya sih, Tante.
Tapi kan setiap orang berhak dapat kesempatan kedua.
Dan Dewi juga bisa jaga diri kok, Tante.
Ya udah, tante hanya minta kamu hati-hati.
Nggak usah, Tante.
Aduh, uang kontrakan yang kemarin juga belum bisa Dewi ganti.
Masa udah dikasih lagi?
Kamu jangan pikirin itu.
Tante yakin kamu pasti butuh.
Siapa tahu kamu juga bisa menolong ibu kamu.
Terima kasih ya.
Alhamdulillah.
Nah, Gustaf belum datang juga.
Kan dia janji mau ketemuin kita sama Dewi.
Gak tahu deh, Bi.
Maya jadi makin curiga sama dia.
Daripada kita bengong-bengong di sini.
Mending kita cari Teh Dewi yuk.
Tapi kan kita nggak tahu daerah sini, Mai.
Maya paling fasih kalau soal jalan.
Jadi kita nggak bakal sasar.
Sebentar ya, Bi ya.
Bi, ayo jalan.
Ketemu ibu.
Gak sabar pengen ketemu ibu sama Maya.
Assalamualaikum. Bu. Mai. Bu, ini Dewi, Bu. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Ibu. Maya. Ini Dewi, Bu. Mai.
Aduh, kok nggak ada ya? Jangan-jangan si Akang bohong lagi.
Cari ke mana, Mai?
Tahu, Bi, kita cari aja dulu ya.
Ada orang sih? Ya Allah, Maya.
Ibu! Ibu! Teh Dewi!
Ibu kenapa, Mai?
Semua salah Maya, Teh. Tadi Maya ngajak Bibi keluar, Bibi kecapean terus pingsan.
Ya Allah, Ibu, ini Dewi, Bu.
Bu, bangun, Bu. Ini Dewi, Bu.
Dewi udah di sini.
Kamu baik-baik aja kan?
ini udah dulu
Kamu gak apa-apa kan, Wi?
Kamu gak apa-apa kan?
Kamu baik-baik aja kan, Wi?
Kita khawatir, Teh, sama Teteh.
Masa waktu itu ada lelaki serem kayak mafia gitu, Teh, nyariin dia.
Kita sampai ketakutan setengah mati, Teh.
Tolong ceritain sama ibu, ada apa yang sebenarnya.
Ibu nggak terima surat dari Dewi ya?
Nggak ada surat, Teh.
Atau jangan-jangan datangnya setelah kita pergi kali.
Ya, Bi. Wih.
Ada apa sih sebenarnya?
Cerita aja yang sebenarnya, Wi.
Dewi?
kamu ada di sini wi
Kamu ada di sini, Wi?
Akhirnya kamu bisa ketemu juga sama ibu sama Maya.
Ada yang aku mau bicarain sama kamu.
Bisa nggak kita bicaranya di luar aja?
Dewi jangan bilang sama ibu apa yang udah Akang perbuat.
Dewi nggak mungkin.
Nanti kalau ibu dengar, nanti ibu keganggu.
Ya sebenarnya Akang mengatakan ini demi kebaikan ibu juga, Wi.
Ya kan kamu tahu sendiri, Wi.
Ibu lagi sakit.
Kalau ibu mendengar berita mengejutkan seperti ini.
Apa penyakit ibu nggak kumat lagi terus makin parah?
Kamu tega, Wi, ngeliat ibu menderita?
kalau ibu mendengar berita mengejutkan seperti ini

kamu tega wi ngeliat ibu menderita
Baik-baik dari kamu.
Penyakit ibu juga makin akan segera membaik, Wi.
Pikirannya juga nggak banyak.
Sekarang gini aja.
sekarang gini aja wi
Kalau kamu ingin melihat ibu makin sehat,
Dan gak banyak pikiran.
Kamu harus nurut apa kata aku.

Ya udah, Dewi nggak bilang sama ibu. Tapi Dewi peringatin ya, Kang.
Jangan sekali-sekali lagi macam-macam sama Dewi.
Ya enggak lah, Wi.
Akang ini kan tunangannya Dewi.
Lagi pula kan kemarin Akang udah sumpah, udah tobat.
Akang gak akan macam-macam lagi sama Dewi.
Ini buat Ibu.
Dewi baru bisa ngasih segini, Bu.
Nanti kalau Dewi udah gajian,
Dewi kasih lagi ya.
Kamu memang anak yang baik.
Sekarang Dewi permisi dulu ya.
Mau balik ke tempat kerja.
Ibu boleh ikut ke tempat kamu, Nak?
Kita nginep tempat Teteh aja ya.
Daripada di tempatnya Kang Gustaf.
Tapi untuk sekarang ini belum bisa.
Soalnya Dewi harus konsentrasi sama kerjaan.
Ya nggak apa-apa kok, Teh.
Ya udah, Dewi permisi dulu ya.
Dewi belum bisa jujur sama ibu tentang pekerjaan yang Dewi lakukan.
Karena Dewi takut ibu menentang dan gak menyetujui apa yang Dewi lakukan.
Karena biarpun alasannya untuk kebaikan.
Tetap saja Dewi ini membohongin orang lain.
Tapi Dewi terpaksa ngelakuinnya, Bu.
Selain demi Mas Andre juga demi Ibu.
Supaya ibu bisa berobat dan lekas sembuh.
terima kasih mas
terima kasih mas